Tahun 1962 Indonesia untuk pertama kalinya menjadi tuan rumah Asian Games.
Atau pesta olahraga terbesar bangsa-bangsa Asia.
Saat itu sebagai tuan rumah, Indonesia mampu membuat beberapa cenderamata.
Yang kini menjadi buruan para kolektor.
Apa saja cenderamata yang dibuat Indonesia saat pertama kali
Menjadi tuan rumah Asian Games.
Ini dia liputannya.
Tahun yang lalu, tak semua orang dapat memiliki piringan hitam ini.
Piringan hitam produksi Lokananta Record ini dibuat Indonesia sebagai tuan rumah.
Untuk cenderamata bagi negara-negara peserta Asian Games tahun 1962 di Jakarta.
Total ada 4 seri piringan hitam cenderamata Asian Games 1964.
Yang berisi kompilasi lagu-lagu Indonesia.
Satu yaitu dia satu ada kebanggaan nasional.
Karena ini kan Asian Games.
Nggak dijual ya awalnya, dibagikan kepada peserta SEA Games.
Saya juga nggak tahu berapa jumlahnya, nggak ada sumbernya.
Jumlah yang kenalnya juga nggak ada tahu berapa jumlahnya.
Dan juga dapatnya juga susah dan apa ya, dan ada rasa kebanggaan.
Karena di part tiganya ada lagu Sayangi.
Double itu bikin apa ya? Bikin rasa nasionalismenya muncul.
Asal Maluku di tahun 2007.
Memang juga menjadi salah satu faktor.
Yang membuat Andre memburu 4 seri piringan hitam cenderamata Asian Games 1962 ini.
Setelah berburu selama satu tahun di Jakarta dan Bandung,
Andre akhirnya memiliki 4 seri piringan hitam ini secara lengkap.
Kadang barang tuh dianggap mahal.
Dengan kalau kondisi udah mulus satu.
Kemudian udah seri begini Mas, seri.
Nah itu kalau kita seri begini lengkap.
Itu harganya lebih.
Up lagi kan. Jual sih sampai sekarang nggak ada niatan.
Jadi hanya untuk kepuasan sendiri aja gitu.
Selain piringan hitam,
Asian Games 1962 juga memproduksi cenderamata berupa jam tangan.
Ini mereknya Titus ya?
Jadi di tahun 60-an jam yang populer di Indonesia itu adalah Titus, Titoni, Rado, Mido.
Jadi ini jam orang bilang kayak jam sejuta umat lah, semua orang bisa beli.
Masalah merek atau value.
Tapi ini adalah salah satu bukti sejarah.
Bahwa pernah diadakan sebuah event yang mengharumkan nama Indonesia.
Dan ada buktinya.
karena kalau kaos segala macam pasti nggak ada
Berita kan banyak.
Tapi kalau misalkan ini bisa dipakai.
Dan ini menurut saya jam yang affordable tapi kualitasnya bagus.
Kurangnya informasi dan literatur.
Semakin membuat jam ini menjadi salah satu daya tarik bagi kolektor jam antik.
Ditambah lagi, jumlah jam cenderamata Asian Games 1962 yang saat ini.
Masih dalam kondisi baik sudah semakin sulit untuk dicari.
Nah, masalahnya tidak pernah ada literatur yang menjelaskan berapa banyak dia produksi.
Versinya berapa jenis, di mana cara belinya.
Jadi memang justru kalau satu keunikan dalam mengoleksi jam antik adalah kita mencari informasi itu.
Semakin tidak ada informasinya, semakin kita makin penasaran, makin nilainya makin tinggi.
Tahun ini, Indonesia akan kembali menjadi tuan rumah Asian Games.
Harapannya tentu agar sukses prestasi dan sukses penyelenggaraan di tahun 1962 akan dapat kembali terulang.